Masih di CNN Indonesia News Update, Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Timur menjatuhkan hukuman pidana denda sebesar 20 juta rupiah.
Subsidiar 5 bulan penjara terhadap terdakwa Rizik Syihab.
Vonis ini atas kasus kerumunan di Megamendung, Kabupaten Bogor, Jawa Barat pada November

Serta denda 50 juta rupiah. Sesuai sama prediksi dan harapan kita mengenai kasus Petamburan ini.
Megamendung, sorry. Jadi memang bayangan kita atau prediksi kita adalah percobaan atau ya semacam inilah atau apa denda lah seperti itu.
Jadi memang sesuai dengan prediksi. Ya alhamdulillah kami apresiasi kepada majelis hakim dan semua pihak yang terlibat dalam proses ini.
Semoga Allah memberkahi.